Kamu di sini. Mau ke mana? Mau kabur?
Dasar anak kurang ajar, nggak tahu diri kamu.
Sekali lagi kau kayak gini, kamu.
Bapak hukum terus-terusan.
Kamu itu tulang punggung keluarga.
Nggak bisa diandalkan, dasar. Ayo.
Jadi kamu ngasih Yana ke Mami juga?
Lagi sepi nih, pusing.
Terus kalau ada pelanggan dari saya gimana?
Ya gampang, Kang. Nanti jemput dia lah.
Bukan begitu, Ben.
Kalau Siana udah ke tempat
Mami, harganya bisa jatuh.
Kalau Siana mau sama saya, ya sama saya aja.
Kalau mau sama Mami, sama Mami aja.
Saya nggak tahu, Kang.
Yang kayak gini-gini, kamu harus tahu.
Udahlah, Gam, gampang.
Dia itu di tempat Mami sementara.
Menetap kok. Nanti saya ambil ya anak.
Gak apa-apa kok.
Nggak pernah bisa dipegang.
Ada aja masalahnya.
Bapak yang nyuruh aku ke sini.
Kamu santai saja.
Terus, Bapak ngapain di sini?
Cari tempat istirahat.
Capek seharian kerja.
Anak dan istri nggak nyariin.
Saya sudah bercerai dengan istri saya.
Dan tidak mempunyai anak.
Kamu mau jadi anak saya?
Jangan kamu kasihkan semuanya ke mami.
Kamu kasih separuhnya saja.
Habis itu, kamu cepat pulang ya.
Mana sini suaranya? Berapa?
kak ibu sakit teh
Teh, ibu sakit, Teh. Is, ibu kenapa, Is?
Tadi ibu bertengkar sama bapak, terus ibu dipukul pakai asbak.
Ya ampun, Ibu harus dibawa ke rumah sakit.
Tapi uang dari mana, Teh?
Pakai uang ini. Besok bawa ibu ke rumah sakit.
Ini memang Teteh nggak ngasih semua uang ke Bapak.
Malam ini tamunya baik. Dia nggak ngapa-ngapain Teteh.
Terus ya dia malah ngajak ngobrol Teteh.
Dan terus dia ngasih uang Teteh.

Ini bukan uang haram dong.
Teteh nggak tahu.
Yang penting kita bawa ibu ke rumah sakit.
Tapi biasanya Tete emang ngapain sih di dalam kamar?
Sudahlah, kamu nggak perlu tahu.
Yang penting semua ini nggak terjadi sama kamu.
Teteh memang tidak sekolah lagi?
Gak tau lah, Is. Teteh mah pasrah.
Lebih baik Teteh kabur aja dari sini.
Ya, tapi bagaimana caranya?
Teh cepat.

tete mau ke rumah sakit
tete mau ke rumah sakit

tete ibu mau ke rumah sakit

Yana, cepetan, udah malam nih.
Nanti nggak dapat langganan, nggak punya duit lagi.
Sengsara seumur hidup. Gimana bisa kaya nih?
Nggak tahu, Pak. Dari tadi Iis nggak ngeliat Teh Yana.
Sialan, ke mana tuh anak?
Yana! Yana! Ke mana kurang ajar itu?
Ya Allah, lindungilah Tiana.
Ya Allah, kasihan Tiana.
Di situ. Sini lo.
Kamu di sini. Mau ke mana? Mau kabur? Ayo.
Kamu Bapak hukum terus-terusan. Kamu itu tulang punggung keluarga, nggak bisa diandalkan.
Lain kali Bapak nggak kasih ampun buat kamu. Hah? Ayo, sini. Ini anak saya nih, mau kerja malam ini.
Loh, itu mukanya kenapa sih?
Oh, tadi habis jatuh, belum sempat saya obatin.
Tapi masih cantik kan?
Apanya yang cantik?
Udah mendingan disembuhin dulu aja, dibawa pulang.
Aku malah disuruh pulang sama Mami.
Aduh, jangan, Mi.
Dia harus kerja malam ini ya.
Tapi Mukanya masih sakit, Pak.
Udah diem ngomong aja.
Yaudah kalau gitu bawa masuk deh.
Ikut gue.
Teh, saya mau dibawa ke mana, Teh? Udah, nggak usah.
Yang ngomong.
Lu anak kecil, gak usah banyak gaya.
Asal lu tahu ya, semua tamu kita di sini lu ambil, tau gak?
Seharusnya lu tuh nggak ada di sini.
Bikin pasaran turun aja.
Aduh, Teteh sakit. Bikin.
Aduh, Teteh, ampun.
Minggir.
Apaan sih?
Apaan sih?
Kurang ajar.
Hei.
Jangan lu.
aduh teteh ampun
Lu.
Apaan sih?
Pergi.
Aja, Bang.
Anak.
jalur geloran aja lo
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.